Masih penasaran, Lam, sama apa yang mau ditunjukkan ular tadi di hutan.
Dan aku juga masih penasaran, kenapa hutan tadi dikeramatkan.
Aku pikir soal hutan tadi, Kay.
Aku percaya kata orang tadi.
Hutan tadi itu dikeramatkan karena takut leluhurnya marah.
Bukan soal di mana kita nungguin Sakti.
Tapi gimana kita setia sama Sakti yang udah setia sama kita?
Dari sisi ini aja, gue udah kalah sama Sekar.
Gimana Sakti gak suka sama dia?
Tapi gue harus tunjukin.
Kalau gue juga mau berkorban buat Sakti.
Berarti kita tetap nunggu di sini dong.
Aduh, ntar lagi malem, banyak nyamuk.
Serem lagi itu.
Kalian gak lihat nih kuburan semua.
Aku yakin Sakti akan kembali.
Sakti! Sakti, kamu gak apa-apa kan?
Saya nggak pukulin.
Saya nggak menyangka.
ternyata kalian masih menunggu
Kalian masih menunggu saya di sini.
Terima kasih ya teman-teman.
Terima kasih kalian sudah menjadi teman yang baik.
Saya tidak tahu saya harus bagaimana kalau kalian sudah pergi.
Kok bisa yakin saya akan balik?
Feeling dia itu kuat.
Firasat dia tajam.
Sepertinya sekarang kita sudah aman.
Lebih baik kita cepat-cepat pergi dari sini.
Sebelum papa saya berubah pikiran.
Ya sudah, berarti Sakti biar istirahat di mobil.
Kalian semua bantuin minggirin rantingnya.
Enggak, biar saya bantu kalian. Ya udah, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Aku kumpulin ya. Sakti nggak apa-apa. Ayo, ayo ke mobil, ayo aku anterin, aku anterin. Ayo ke mobil.
Di sana itu tidak usah lama-lama.
Tuh, sama Bang Gumara.
Kamu mau ke sini kok nggak bilang-bilang?
Iya, nggak sengaja, Paman.
Karena kebetulan emang ada urusan di Kayu Lima.
Kami juga tidak bisa lama-lama di sini.
Karena kami mau langsung pulang ke Jakarta.
Karena besokan harinya itu kita ada urusan juga di sana.
Tidak usah, Datuk.
Lebih baik di sini saja.
Puspa mana, Paman?
Ada tamu Jojo kok tidak disuruh masuk?
Iya, Bi, maaf banget ya.
Kami ke sini emang hanya mau jenguk.
Maafkan kami, Bu Puspa.
Bagaimana dengan keadaan Sekar?
Kenapa tidak diajak kemari?
Sekar, dia akhir-akhir ini banyak sekali mendapatkan tugas kuliah.
Dan karena dia saking sibuknya, jadi kami tidak enak untuk mengajak dia. Oh.
Ayolah, kalian masuk saja sebentar.
Kita semua ini kan sudah sangat merindukan kalian.
Paman mengucapkan terima kasih.
Karena kamu telah bersedia hidup bersama Gumara.
Dan seperti yang Paman bilang dulu,
Pasti ini sangat berat.
Paman gak perlu mencemaskan Wiwit.
Sejak kecil kan Paman sering sekali membantu keluarga Wiwit.
Ya walaupun selama ini keluarga Wiwit di Surabaya.
Puspa, Datu Abu, maaf.
Tapi kami harus cepatnya pulang.
Karena perjalanan kami menuju Jakarta itu masih jauh sekali.
Karena saya telah memaksa kamu untuk menikah dengan Wiwit.
Karena memang pada saat itu tidak ada pilihan lain.
Kalau kamu tidak menikah dengan Wiwit.
Maka generasi ini akan musnah.
Saya juga meminta maaf.
Karena sampai sekarang pun.
Saya masih belum bisa membahagiakan Wiwit.
Saya masih belum bisa.
Kalian tidak usah membicarakan masalah ini lagi ya.
kalau begitu saya percaya dengan anda
kalau begitu saya permisi dulu
Aku masih penasaran, Lam.
Sama apa yang mau ditunjukkan ular tadi di hutan.
Dan aku juga masih penasaran.
Kenapa hutan tadi dikeramatkan?
Soal hutan tadi, Kek.
Kata orang tadi.
Hutan tadi itu.
Karena takut leluhurnya marah.
Boy, apaan sih?
Ada apa sih, Kay?
Tau apaan sih lo?
Gue aja gak ngeliat apa-apa.
enggak enggak enggak
Tadi jelas-jelas aku lihat di situ.
dari tadi gak ada apa apa
Sekarang kita harus nabrak kakek-kakek itu.
Aku harus melihatnya.
Ada apa, Kek?
Tadi perasaan aku lihat kakek-kakek di sini.
Kok nggak ada ya?
Gak ada apa-apa, Kay.
Ndak ado kakek-kakek.
Mungkin kau hanya berhalusinasi.
Iya bener, Kay.
Lo tuh halu, ngantuk, capek.
Makanya lo gak bisa bedain dunia nyata sama halusinasi.
Aku tuh tadi lihat kakek-kakek di depan mobil kita.
Ya tapi sekarang kita lihat faktanya saja, Kay.
Buktinya Dado kan kakek-kakek.
Mending sekarang kita jalan lagi.
Daripada kita abis-abisin waktu kita buat hal gak penting kayak gini.
Tadi perasaan gak ada kalung itu deh.
Ini.
Perasaan itu bukan kalung gue deh.
Eh, jangan, jangan, jangan, Kek.
Ini kalung pasti punya kekuatan mistis.
Lo gak pernah denger ceritanya apa?
Tentang sebuah benda yang nyari tuannya.
Dan setelah udah nempel sama tuannya.
Si kalung itu minta tumbal dari tuannya.
membunculannya tiba tiba kayak gini
Siapa?
Di Bengkulu juga sering terjadi begitu, Kek.
Sepertinya kalian benar.
Itu juga bukan milikku.